Dengan santainya orang-orang di dalam minibus ini membuang kantong-kantong sampah besar ke tepi Kalimalang, Bekasi, Jawa Barat pada 18 Oktober lalu.
Setelah videonya viral dan identitas terungkap oleh polisi, tiga pelaku pembuangan sampah ini menyerahkan diri ke polisi pada Kamis 22 Oktober.
Saat melakukan aksinya, RA, A, dan AG memiliki peran berbeda.
RA bertindak sebagai sopir, A bertindak sebagai kernet yang membuang 4 kantong sampah di tepian Sungai Kalimalang, Tambun Selatan.
Sementara AG merupakan pemilik mobil yang menugaskan kedua orang tersebut untuk membuang sampah.
Dari nomor polisi yang ada, maka kita dapatkan identitas unit Krimsus langsung mendatangi rumahnya dan memberitahukan kepada bersangkutan untuk hadir di Polres. Ya, assalamualaikum.
Usai dimintai keterangan, ketiga pelaku diserahkan ke Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bekasi.
Sementara 4 kantong sampah diakui pelaku berisi botol bekas dan limbah ikan yang merupakan sampah acara ulang tahun.
Kebetulan memang saya domisilinya di situ.
Di Tambun. Nah, di depan toko.
Dipikirkan habis itu kan dibakar, mungkin kayak gitu.
Nggak ada yang sebenarnya bukan buang total gitu.
Kena bau amis.
Ketiganya melanggar Perda Kabupaten Bekasi tentang kebersihan dan terancam hukuman 6 bulan penjara dan denda 50 juta rupiah.
Tiga tersangka perampasan telepon genggam milik seorang bocah di Jalan CH2 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan berhasil ditangkap Polres Metro Jakarta Selatan.
Ketiga tersangka berinisial RN, MM, dan NG ditangkap di sebuah tempat pengisian bahan bakar umum di kawasan Puri Beta, Tangerang pada Rabu malam.
Dari hasil pemeriksaan sementara, para tersangka yang masih di bawah umur mengaku keinginan menjambret muncul ketika melihat seorang bocah yang sedang bermain telepon genggam berjalan seorang diri.
Dan alhamdulillah berkat CCTV tersebut, muka para pelaku teridentifikasi, dengan nomor plat nomornya juga teridentifikasi.
Kita bisa mendatangi rumahnya dan kita bisa mengamankan para pelakunya.
Aksi perampasan telepon genggam milik seorang bocah di Jalan CH2 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Minggu sore lalu terekam CCTV.
Dan viral di media sosial. Ketiga pelaku yang menggunakan sepeda motor terlihat memepet korban yang berjalan seorang.
Diri sambil memainkan telepon genggam. Karena ketiga tersangka masih di bawah umur, penanganan kasus akan dilakukan secara khusus. Meski demikian,
Ketiga tersangka kini mendekam di tahanan Polres Metro Jakarta Selatan dan terancam hukuman 9 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.